Sementara itu, meski Lebaran masih 3 bulan lagi, penjualan tiket kereta api Lebaran mulai diserbu oleh warga.
Terutama untuk tujuan Jawa Tengah, Yogyakarta, dan juga Jawa Timur.
Warga kebanyakan membeli tiket kereta pada 3 hari dan juga 2 hari sebelum Lebaran.
PT Kereta Api Indonesia mengatakan ini merupakan puncak arus mudik dengan moda transportasi kereta.
Tiket untuk keberangkatan H-3 sebelum Lebaran sudah dijual pada 24 Maret 2016. Sementara tiket untuk H-2 dijual pada 25 Maret 2017 dan tiket untuk H-1 dijual pada 26 Maret 2017. Kita langsung ke Stasiun Gambir, sudah ada koresponden
sementara tiket untuk k dua dijual pada dua puluh lima maret dua ribu tujuh belas dan tiket untuk k satu dijual pada dua puluh enam maret dua ribu tujuh belas
Habis terjual? Baik, selamat siang Reinhardt.
Saat ini kondisi warga yang mulai mengantri di sekitar Stasiun Gambir dapat saya informasikan bisa terlihat di belakang saya.
Memang tidak terlalu terlihat adanya penumpukan warga ataupun juga calon penumpang yang akan mengantri tiket.
Namun berdasarkan informasi dari beberapa warga yang saya temui di sekitar Stasiun Gambir,
Mereka mengatakan bahwa sejak tadi malam sekitar pukul 12 ataupun juga pukul 1 dini hari.
Antrian warga yang memburu tiket itu cukup banyak.
Dan begitu pula sampai tadi pagi sekitar
Jam 8 kurang juga sempat terlihat adanya antrean warga yang akan membeli tiket.
Terutama untuk keberangkatan H-3 atau 3 hari sebelum Lebaran.
Namun kenyataan yang mereka temui di lapangan ternyata tiket sudah habis terjual.
Berdasarkan keterangan dari PT Kereta Api Indonesia melalui Kepala Humas.
Beliau mengatakan bahwa untuk penjualan tiket kereta api Lebaran mulai dari H-5 atau 5 hari sebelum Lebaran.
Sampai dengan 2 hari sebelum Lebaran sudah habis terjual.
Sekali lagi Humas PT Kereta Api Indonesia Daop 1.
Mengatakan bahwa tiket kereta api keberangkatan 5 hari sampai dengan 2 hari sebelum Lebaran sudah habis terjual.
Namun ada sedikit kabar gembira untuk H-1 atau keberangkatan satu hari sebelum Lebaran.
Akan mulai terjual atau dibuka pada nanti malam sekitar pukul 12.00.
Jadi warga yang akan datang ataupun juga berburu tiket dapat berkunjung langsung.
Atau ya mencari tiket di Stasiun Gambir tengah malam nanti.
Dan PT Kereta Api Indonesia pada
Masa atau musim angkutan Lebaran ini sudah mempersiapkan sejumlah kereta api.
Yaitu kurang lebih ada 52 kereta api reguler.
Di mana 52 kereta api reguler ini ada 30.000 tempat duduk.
Ditambah dengan 15 kereta api tambahan dengan 17.000 tempat duduk.
Jadi kalau di total dari kereta api reguler sampai dengan kereta api tambahan
Ditambah dengan 17.000, totalnya semuanya ada 47.000 tempat duduk.
Yang sudah disiapkan oleh PT Kereta Api Indonesia untuk
Musim angkutan Lebaran ini.
Dan juga Humas Kereta Api Indonesia juga Daop 1 Gambir mengatakan bahwa.
Untuk perjalanan kereta tujuan Jakarta-Bandung, Jakarta-Cirebon.
Masih banyak yang tersedia.
Kemudian begitu juga dengan tiket perjalanan kereta api Lebaran untuk
H-10 atau 10 hari sebelum Lebaran sampai dengan 6 hari sebelum Lebaran.
Itu masih tetap tersedia atau masih ada.
Jadi warga yang mungkin kemarin sempat berburu tiket dari H-5 kemudian tidak mendapatkan tiket sampai dengan H-2.
Mengatur kembali atau mere-arrange perjalanannya, mungkin sedikit dirubah atau sedikit lebih awal untuk pulang kampung.
Karena tiket perjalanan untuk H-10 sampai dengan H-6 Reinhardt masih tersedia.
Jadi sekali lagi PT Kereta Api Indonesia juga menyatakan warga juga bisa mengatur kembali proses perjalanan pulang kampung mereka.
Namun juga bagi warga yang mungkin belum mendapatkan jatah libur pada H-10 sampai dengan H-
Mungkin bisa datang lebih awal nanti malam karena tiket perjalanan kereta api untuk H-1 akan dibuka tengah malam.
Nanti di Stasiun Gambir. Reinhardt.
Baik, Arman, secara lebih detail untuk jumlah angka penjualan tiket kereta api sejauh ini sudah berapa?
Dan tujuan mana yang kemudian masih menjadi tujuan terbanyak tiketnya yang dibeli oleh warga?
Sejauh ini Humas PT Kereta Api Indonesia masih belum merilis berapa jumlah tiket yang dijual pada musim angkutan Lebaran kali ini.
Kami masih menunggu keterangan ataupun juga rilis resmi dari Humas Kereta Api Indonesia Daop 1 Gambir.
Dan memang untuk tujuan favorit atau tujuan primadona bagi para pemudik.

Baik, terima kasih Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia.